Sesungguhnya aku mohon petunjuk dan kebenaran.
Apa yang sebenarnya direncanakan oleh Kalawangsa?
Jadi kamu murid Batari?
Jongos dari Pengging.
Apa saja yang Betari ceritakan padamu?
Jangan hina diriku.
Karena aku tahu semua tentang dirimu.
Guru Batari melihatmu bertarung untuk merebut Naga Raja.
Kaulah yang membunuh guru besar.
Lalu kenapa jika aku membunuh guruku sendiri?
Itu semua gara-gara Pengging.
Dan kamu tidak akan mengerti.
Karena kedengkian hati.
Karena kau selalu kalah pamor dari Ki Ageng Pengging.
Kau tega merebut hak orang lain.
Aku akan menyatukan kembali keris Nagaraja.
Dan membawa dunia ini dalam kegelapan.
Sudah aku bilang aku tahu semuanya tentang dirimu, Loro Deno.
Aku tidak akan pernah rela.
Jika Nagaraja jatuh ke tanganmu.
Jangan sampai Nagaraja jatuh ke tangan Roro dan.
Nagaraja harus jatuh ke tangan keturunan Ki Ageng Pengging.
Sebenarnya apa kekuatan
Kenapa banyak sekali orang yang mengincar pusaka itu?
Oleh Hayam Wuruk. Nagaraja adalah keris yang ditempa dari leburan keris-keris para raja.
Yang sudah ditaklukkan oleh Gajah Mada.
Keris itu dapat memanggil raja dari segala raja.
Ialah Naga Raja.
Sesuai dengan nama pusakanya.
Muncullah kekuatan yang maha dahsyat.
Gajah Mada menguji kekuatan keris itu.
Pusaka Nagaraja mempunyai kekuatan yang besar sekali.
Itu bisa menjadi raja.
Gajah Mada sendiri menjadi khawatir.
Ia takut akan disalahgunakan oleh orang.
Yang tidak bertanggung jawab.
Untuk itulah Gajah Mada mewariskannya dengan sangat hati-hati.
Kepada Trah Majapahit.
Jangan sampai Nagaraja jatuh ke tangan.
Petaka apa yang akan terjadi di tanah Jawa ini?
Hatimu terlalu hitam untuk penguasa.
Nagaraja.
Kau dipenuhi dengan dendam.
Seperti api yang tidak pernah padam.
Hina saja aku sepuasmu.
Itu tak menutup kenyataan bahwa aku lebih kuat darimu.
Ayo katakan. Aku harus berdoa.
Mengenai tanda aneh di lehernya Patih Agung.
Allahumma inni as'aluka huda wasadad.
Sesungguhnya aku mohon petunjuk dan kebenaran.
Apa yang sebenarnya direncanakan oleh Kalawangsa?
Semuanya saling berkaitan.
Aku di sini, gadis kecil.
Biarlah gadis ini tahu betapa rendah tingkat kesaktiannya.
Sepertinya kita harus keluar lewat jendela.
Bukankah kemampuanmu selalu ada di bawah Ki Agung Pengki?
Menjadi nomor dua. Diam kau. Tidak ada siapa.
Dan aku akan membuat semua orang menderita.
Dan aku yang akan mencegah ketidakadilan yang kau buat.
Justru aku menawarkan keadilan pada dunia.
Jika Nagaraja berada di tanganku.
Dan kegelapan akan melanda derita di semua kebahagiaan yang ada.
Pergilah ke neraka.
Maafkan aku, Guru.
Aku harus menggunakannya sekarang.
Ini adalah kendi Banyu Marusuta.
Untuk apa, Guru?
Marusuta akan datang kepadamu.
Dia akan menarik semua jiwa yang berada di dekatnya.
Gunakan itu untuk tujuan yang mulia, Gayatri.
Inikah kekuatan Marusuta?
Aku dapat merasakan aliran tenaga yang luar biasa.
Dengarkan aku baik-baik.
Ajian itu sangat berbahaya.
Dia bisa menghisap semua jiwa dari kehidupan yang ada.
Satu-satunya cara menghentikannya adalah Nagaraja.
Aku akan mengambil Nogowungu dari Jaka Tingkir.
Apa yang harus aku lakukan, Guru?
Tahan dia sebisamu.
Tapi jangan nekat.
Aku harus pergi.
aku akan menghentikannya
Sampai jumpa.